Bapak, Bapak sudah tahu siapa ketua 17-an?
Enggak, kan belum pasti.
Kalau begitu, Bapak saja yang jadi ketuanya.
Ah, enggak ah. Jadi ketua panitia itu repot.
Harus bisa ngatur anak buahnya.
Harus bisa mastiin kerjaan anak buahnya baik dan benar.
Emang bener ojek jadi ketua panitia 17-an?
Itu kan kemauan Babe.
Katanya orang lain kagak ada yang mau.
Wah, saya demen tuh sama anak muda yang masih mau mikirin bangsa.
Kalau lu mau, ntar dirapatin dah.
Ya Pak, makasih Pak RW.
Wah, ini Bang Ojak apa Kang Tisna nih yang mau antar saya?
Saya aja, Pak. Si Tisna masih sedih.
Kalau ngojeknya mah enggak tuh.
Biasanya yang ngenes itu yang jomblo.
Ini tidak jomblo tapi tetap ngenes.
CK CK CK cekakak.
Bang, jangan lupa dukung gue jadi ketua panitia 17-an ya.
Boleh, tapi diskon ya.
Makasih, Bang Ojak. Iya.
Rawa bebek jadi Agustusan.
Emang panitianya udah ada?
Kamu yakin bisa jadi ketua?
Jadi ketua itu susah loh.
Harus bisa mimpin anak buahnya bekerja dengan baik dan benar.
Harus bisa mastiin juga acara yang disusun itu berjalan apa tidak.
Nah, apalagi Bang Ojak belum pernah jadi ketua kan?
Aku denger Ojak bakalan jadi ketua panitia 17-an Agustus.
Kenapa nggak kamu aja yang jadi ketua 17-an?
Ya untuk memperbaiki nama kamu yang udah hancur, cuy.
Mas Pur jadi ketua panitia Agustusan.
Ntar malam masih dirapatin kok.
Ani, kalau gue jadi ketua panitia 17-an, kamu mau kan jadi wakilnya?
Siapa yang milih lu jadi ketua?
Kok bisa sih Pak RW milih elu?
Gua kagak setuju.
Kalau Nyak mau jadi ketua, Nyak ngomong aja sama Pak RW.
Jangan protes ke saya, Nyak.
Bukan buat gua.
buat siapa nyak

Kayaknya abang mau mundur aja ah jadi ketua.
Kata Pak Sofyan jadi ketua itu berat.
Emang kalau jadi ketua bawa apaan, Bang?
Jadi ketua itu mimpin orang, mimpin anak buah.
Nah, kalau anak buahnya pada kagak nurut, abang yang disalahin warga.
Terus emak gimana?
Udah lu bilang aja.
Udah bilang aja.
Babe yang kagak setuju.
Nggak diantar, cuy.
Eh cuy, salah satu biar kamu deket lagi sama Rika.
Kamu harus jadi ketua panitia 17-an, cuy.
Buat kamu cukup beli es dawet aku aja.
Kakak Pur dari mana?
Gue dari rumahnya Ani.
Gue pengen ngasih tahu.
Kalau gue bakalan jadi ketua panitia 17-an.
Gue pengen dia bangga.
Terus dia bingung.
Dia mau milih anak motor.
Apa milih ketua panitia 17-an?
Wow, semangat kakak.
Bapak sudah tahu siapa ketua 17-an?
Kan belum pasti.
Bapak saja yang jadi ketuanya.
Ah, enggak ah.
Jadi ketua panitia itu repot.
Harus bisa ngatur anak buahnya.
Harus bisa mastiin kerjaan anak buahnya baik dan benar.
Terima kasih Kakak Pur.
Kalau kamu suruh milih antara gue sama ojak.
Rika pilih kakak Pur dong.
Jadi peminatnya bukan cuma Bang Ojak, Pak.
Pur juga pengen jadi ketua Agustusan.
Kalau gitu nanti malam kita rapatin aja, Pak.
Kalau begitu nanti Bapak datang juga ya.
Boleh, Pak, boleh.
Mak. Udah lu.
Ikut aja, ribet amat lu. Udin.
Gak mau, Mak. Lu apa-apa nggak mau. Ntar lu mau jadi apa?
Sih lu?
Kalau ternyata sipur mau jadi ketua juga.
Mendingan kita adain pemilihan ketua aja, Be.
Sipur kan bukan orang sini.
Dia kagak tahu kebiasaan orang kita.
Udah, yang jelas aja si Ojak.
Dari kecil aja udah ngejogrok di pengkolan dia.
Bener juga sih.
Barusan gua ketemu si Ojak.
Katanya mau mengundurkan diri.
Jadi ketua Agustusan.
Kalau gitu Pur doang dong yang pengen jadi ketua.
Si Udin mau jadi ketua panitia Agustusan katanya.